Vaksin buatan dalam negeri salah satunya dikembangkan oleh Universitas Airlangga.
Yang bekerja sama dengan PT Biotis Pharmaceutical Indonesia.
Salah satu industri farmasi swasta pertama Indonesia yang mengembangkan vaksin.
Dengan platform inactivated virus atau virus utuh yang dilebahkan,
Saat ini pengembangannya tengah menjalani uji praklinis tahap 2.
Kami sudah sampai pada uji preklinik 1 dan kedua.
Satu, hasilnya baik dari sisi immunogenicity.
Kemudian safety-nya juga baik, termasuk juga toxicity di dalamnya.
Dan kemudian pendekatan respon imunnya tidak hanya humoral,
Tapi juga seluler dan menghasilkan suatu hasil yang menjanjikan.
Ketua Peneliti Vaksin Merah Putih Universitas Airlangga Fedik Abdul Rantam.
Juga menyebut pengujian praklinis juga dilakukan pada varian Delta.
Yang penyebarannya saat ini mendominasi Indonesia.
Vaksin merah putih hasil pengembangan Universitas Airlangga dan PT Biotis.
Rencananya akan mulai diproduksi dalam skala besar pada semester pertama 2022.
Kami yakin dengan kerjasama dan solidaritas tinggi.
Kami akan mencapai tujuan nasional.
Yaitu memproduksi vaksin merah putih dalam skala besar.
pada kuartal atau semester pertama tahun.
Sejalan dengan hal tersebut, BPOM terus melakukan kontrol dan pendampingan.
Tahapan pengembangan vaksin merah putih.
Tujuannya memastikan vaksin yang nantinya digunakan aman.
Berkhasiat, dan memiliki mutu yang baik.
Dan saya kira sudah dilaporkan tadi, datanya menunjukkan progres yang sangat baik.
Kita akan segera melangkah dalam waktu dekat menuju pada uji klinik dengan manusia.
Badan POM mendampingi bagaimana membangun, menyiapkan satu fasilitas produksi clinical lot.
Yaitu vaksin yang diuji cobakan.
dan juga menunjukkan aspek manufaktur yang baik
Vaksin Merah Putih dikembangkan oleh peneliti Indonesia dari tahap awal.
Dengan memproduksi vaksin secara mandiri, Indonesia siap untuk menyiapkan pasokan vaksin dalam negeri.
Dan mendorong percepatan herd immunity.